Kum, enak dingin, Kum.
Terlalu kebaca taktik dan strateginya.
Pak Ustadz menyuruh kita memperbaiki listrik musola itu.
Bukan dalam arti yang sebenarnya.
Kamu ngoroknya kenceng.
Udah gitu tidurnya nendang-nendang Cici lagi.
Kamu sebaiknya cari kamar lain aja.
Kok mendadak sih, Cek?
Kemarin kan kita udah sepakat.
Satu kamar dibayar berdua.
Itu kan waktu Cici belum tahu kalau kamu jorok.
Kalau tau dari awal sih, Cici mana mau.
Sampah kalau dikumpulin di kamar.
Bukannya dibuang.
Gak ada yang mau numpangin Ice.
Awas aja kalau misalnya nanti Ici menang undian.
Pasti banyak yang mau tinggal sama Ice.
Yuk.
Doi.
Doi, doi, doi, doi, doi.
Kamu lari sampai mana?
Sampai ujung danau sana, Kum.
Wah, seru, Kum.
Kamu tidak puasa?
Kamu tuh udah haus.
Ya seperti biasa sehari-hari aja, Kum.
Kok kamu ngeliatin saya seperti itu, Kum?
Kamu tahu tidak siapa yang bisa membetulkan listrik musola selain Kang Barnas?
Tidak enak kalau manggil dia hanya untuk membetulkan listrik musola.
Baru panggil dia.
Yang bisa membetulkan listrik.
Selain Kang Barnas sama Kang Tisna.
Kamu mah ngomongnya muter muter.
Ngomong tuh yang jelas, Kum.
Ini gelap lagi dong.
Itu listrik musola bagaimana?
Ini lagi diusahain, Suha.
Udah Sobri telepon, Mak.
Yang namanya hari Minggu.
Pada nggak bisa libur.
Udah nggak tahu.
Lagi susah. Saya denger, Met.
Memangnya kamu gak bisa, Kum?
Terus kamu mau panggil siapa lagi?
Sebenarnya tidak susah, Mak. Hanya cari.
Rusak.
Di mana itu yang harus dicari.
Belum mungkin sikringnya.
Akum punya tangga yang tinggi kan?
Ada di belakang, Mak.
Ambil, bawa ke musola.
Mak pulang dulu.
Nanti kita ketemu di sana ya.
Tangga buat apa?
Biasanya buat naik ke atas, Kum.
Iya, tapi siapa yang mau naik, Doi?
Bukan saya, Kum.
Saya mau numpang istirahat dan numpang duduk di sini.
Saya mau tiduran boleh kan, Kum?
Kum, enak dingin, Kum.
Bisa olahraga, Kum.
Terlalu kebaca taktik dan strateginya.
Pak Ustadz menyuruh kita memperbaiki listrik musola itu.
Bukan dalam arti yang sebenarnya.
Arti yang sebenarnya bagaimana, Komandan?
Pak Ustadz cuma ingin tahu.
Apakah kita menguasai bidang kelistrikan atau tidak?
Kalau kita menguasai ilmu kelistrikan.
Pasti Pak Ustadz akan ketakutan.
bila suatu hari nanti
bila suatu hari nanti
Saat kita menemukan piring terbang.
Yang membawanya dari planet lain.
Ya, dan pengikut Pak Kemet yang sebenarnya.
Telah beredar di planet ini.
Khususnya Ciraos sejak awal puasa ini.
Kenapa tuh, Kum?
Ih, saya juga puasa. Sebentar lagi sampai, Kum.
Bentar apa, jauh dari sana ke sini ah.
Ih, kamu mah cemen.
Enak kuat.

Emangnya ada yang bisa membetulkan listrik?
Nggak tahu, Mas Suha punya urusan nih.
Astagfirullahaladzim.
Bawa sini tangganya.
Pakai baju siapa, Mak?
Bagus bajunya, Mak.
Ah, diam kamu.
Bawa sini.
Ayo, Kum.
Ceng, ikut Ceng. Mung ah. Ikut ini masalah Mas Suha. Ayo atuh. Jangan bercanda.
Dang. Siapa yang bercanda? Eh, mertua saya kenapa? Udah ikut. Ya mertua saya kenapa dulu?
Dang? Hah? Mak saya teh kenapa, Dang? Udah ikut dulu. Eh, serius, Dang, ngomong dulu kenapa mak saya yang
Bener aja kamu jangan bercanda ah. Nggak lucu dang kalau bercanda aja, Jang. Emak saya kenapa? Udah ikut dulu lah.
Ya kenapa dulu? Ngomong atuh, Dang, kenapa mertua saya? Dang! Dang!
Dang, atuh udah ngomong, mak teh kenapa? Lihat aja nanti lah. Masya Allah.
Ini atas gimana nih jatuh, Mak? Padahal ngarep tuh biar.